Tahun ini menjadi tahun pertama mudik setelah status PPKM dicabut.
Berkaca dari tahun lalu, bagaimana skenario lalu lintas baik di jalur darat, laut, dan juga udara.
Untuk pembahasnya sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Jurubicara Kementerian Perhubungan, Adita Irawati. Selamat malam, Bu Adita.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, Bu Adita, satu minggu lagi sudah memasuki bulan Ramadan.
Kalau kita pantau, tadi mungkin Bu Adita juga sudah menyaksikan.
Sudah ada mulai masyarakat yang melakukan perjalanan mudik.
Bagaimana persiapannya sejauh ini baik untuk moda transportasi darat, udara, laut, dan juga infrastruktur di jalur jalur mudik ini?
Baik, untuk persiapan mudik kami sebenarnya sudah melakukan persiapan ini sejak beberapa bulan yang lalu ya Mbak.
Dan kebetulan juga Natal Tahun Baru menuju ke mudik ini juga tidak terlalu panjang waktunya.
Sehingga apa yang sudah dipersiapkan dan dialami di Natal dan Tahun Baru itulah.
Yang kemudian kami lanjutkan di mudik ini.
Jadi tahun ini diprediksi ada 123 juta masyarakat Indonesia yang akan melakukan perjalanan mudik.
Dan oleh karena itu, kami juga ingin mengetahui moda transportasi mana yang kemudian akan banyak digunakan.
Paling tinggi memang kendaraan pribadi roda 4.
Disusul kendaraan roda 2 motor ya.
Baru kemudian kendaraan umum seperti bis, pesawat, kapal, dan juga kereta api.
Nah, dari hasil survei tersebut, kami kemudian mempersiapkan hal-hal yang prioritas.
Yang paling utama tentu karena di Jawa penggunaan roda 4 paling besar.
Tentu fokus kami saat ini adalah mempersiapkan jalur darat berupa jalan tol dan juga arteri.
Untuk bisa menghindari kepadatan yang mengakibatkan kemacetan panjang.
Kemudian kami juga mempersiapkan penyeberangan, Mbak, karena trennya banyak sekali juga masyarakat Indonesia.
Yang bergerak dari Pulau Jawa menuju Sumatera menggunakan penyeberangan.
Jadi hal-hal semacam ini yang sedang kami persiapkan, tentu kita berkoordinasi dengan kementerian dan lembaga lain.
Termasuk Kementerian PUPR ya, sebagai yang memang otoritas untuk jalan tol.
Dan juga bersama pihak kepolisian, dalam hal ini Korlantas Polri.
Pengawasan dan penindakannya juga akan di pihak kepolisian.
Sementara untuk moda transportasi umum yang lain, Mbak, relatif lebih terkendali dan lebih bisa di-manage dari awal.
Karena semua terpusat ya dari titik-titik keberangkatan.
Agak berbeda memang dengan penggunaan kendaraan pribadi.
Kira demikian, Mbak Tiffany.
Diprediksi akan ada peningkatan 16% dan untuk jalur darat menjadi pilihan yang paling banyak pengemudi karena menggunakan kendaraan pribadi.
Jadi kita akan mengerucut saja ke jalur darat ini.
Berkaca dari tahun lalu untuk di jalur darat, moda transportasi darat.
Titik-titik kepadatan atau kemacetan yang harus diwaspadai pemudik.
Di mana saja sejauh ini dan juga jalur arteri yang disiapkan, Bu Adita?
Berkaca dari tahun lalu dan juga kita juga melihat pola yang terjadi di Natal tahun baru kemarin.
Tetap yang namanya tol Cipali dan Cipularang itu memang tol yang perlu diwaspadai.
Di sini akan terjadi apa?
Kepadatan yang luar biasa.
Diprediksi terjadi kepadatan luar biasa karena semua jalur menuju ke timur, baik itu ke Jawa Tengah, Jawa Timur, Daerah Istimewa Yogyakarta akan melalui tol ini.
Dan pengalaman dari tahun lalu memang betul kapasitas yang disediakan itu kurang mencukupi dibandingkan dengan kendaraan yang akan melewati.
Sehingga perlu dilakukan rekayasa-rekayasa lalu lintas yang itu kami lakukan bersama pihak pengelola jalan tol dan kepolisian.
Lalu yang kedua.
Titiknya adalah penyeberangan.
Termasuk tol menuju ke penyeberangan khususnya di Merak menuju ke Bakauheni.
Yang kami identifikasi tahun lalu juga terjadi kepadatan lumayan panjang.
Akibat beberapa hal yang termasuk tidak tersedianya kantong parkir yang lebih banyak.
Dan juga adanya pembelian tiket yang dilakukan secara on the spot di lokasi.
Sehingga itu menimbulkan kepadatan dan akhirnya macetnya memang kami akui itu pada saat itu berkilo-kilo.
Nah, tahun ini tentu semua itu menjadi pembelajaran bagi kami, Mbak ya.
Untuk bisa dihindari dan mudik juga bisa tetap aman dan juga tentunya lancar.
Ini yang kami persiapkan dan terus dilakukan kontrol di lapangan.
Beberapa hari terakhir juga Pak Menhub turun langsung ke lapangan bersama kepolisian, pemerintah daerah.
Dan juga kementerian yang lain untuk memastikan kesiapan kesiapan itu.
Termasuk satu lagi Mbak adalah manajemen rest area.
Karena memang rest area ini kita identifikasi juga menjadi salah satu penyebab adanya.

Kemacetan di titik-titik tadi yang seperti Ibu Adita sudah sebutkan, rekayasa lalu lintas.

solusi untuk mengurai kemacetan bureau spesial tanah g rena inot

Jadi sama juga seperti yang kami terapkan tahun lalu.
Ini perlu disiapkan rekayasa lalu lintas.
Yang setelah kami ukur memang tingkat efektivitas tertinggi pada saat itu adalah kontraflow dan one way.
Itu sangat efektif untuk mengurai kemacetan, meskipun memang perlu ditingkatkan masalah sosialisasi dan komunikasinya.
Karena ini hal yang terjadi secara situasional ya.
Sekali lagi diterapkan tidak terjadwal karena memang semuanya akan melihat situasi di lapangan.
Yang bisa kami lakukan adalah memberikan prediksi kira-kira kapan itu akan dilakukan.
Dan ketika memang kepadatannya sudah tidak bisa dihindarkan, di situlah kemudian kepolisian bersama pihak pengelola jalan tol akan memberlakukan rekayasa yang saya sebutkan tadi.
Nah, ini memang perlu adanya komunikasi yang lebih real time ya, yang lebih faktual.
Karena kalau kemudian terlambat, ini punya potensi menimbulkan keluhan-keluhan ya dari masyarakat.
Jadi ini yang kami persiapkan betul.
Tentu kami juga bekerja sama dengan platform platform teknologi untuk bisa memberikan push notifikasi atau notifikasi notifikasi yang real time diberikan kepada masyarakat.
Agar mereka mengetahui kapan itu akan dilakukan kontraflow, kapan akan diberlakukan one way.
Sehingga bisa bersiap.
Oke, apakah nantinya akan ada pembatasan kapasitas penumpang di transportasi mudik maupun di titik-titik tempat peristirahatan? Gitu, Mbak.
Atau rest area karena berkaca dari tahun lalu itu yang juga menjadi salah satu penyebab kepadatan yang terjadi di jalur-jalur mudik, Bu Adita.
Betul, Mbak. Jadi pembatasan kapasitas ini kalau untuk di transportasi umum secara volume penumpang kami memang sudah tidak ada lagi pembatasan.
Karena sekali lagi tadi sudah disebutkan juga PPKM sudah dicabut.
Jaga jarak juga relatif saat.
Nah, memang isunya adalah tadi yang sudah disampaikan.
Bagaimana agar jalan tol tetap bisa lancar, sehingga salah satu yang diberlakukan adalah membatasi jam masyarakat masuk ke rest area dan juga membatasi kapasitasnya.
Termasuk juga akan diberlakukan rekayasa alur yang ada di dalam rest area itu sendiri.
Kami mengidentifikasi tahun lalu ketika kendaraan-kendaraan masuk ke rest area itu tidak cukup panjang alurnya sehingga menimbulkan kepadatan yang akhirnya memenuhi di sisi-sisi jalan tol.
Nah, tahun ini kami akan merekayasa sehingga alur di dalam rest area akan jadi cukup lebih panjang sehingga tidak memberikan kesempatan adanya tumpahan mobil sampai ke ruas-ruas jalan tol.
Dan memang ada beberapa diskusi.
Kami melihat maksimal para pemudik ini boleh istirahat di rest area lebih kurang 30 menit.
Tapi ini tentu memang pelaksanaannya tidak mudah ya.
Kita perlu bekerja sama dan kesadaran dari masyarakat sendiri juga kita harapkan bisa sama-sama membuat rest area lebih lancar.
Oke, untuk menjaga kondusivitas itu tadi ya.
Terakhir Bu Adita, prediksi pergerakan kendaraan dan puncak arus mudik Lebaran pada tahun ini.
Kapan? Ini juga menjadi imbauan bagi para pemudik.
Atau masyarakat yang akan melakukan perjalanan pulang kampung?
Ya Mbak, jadi kalau dilihat memang sebenarnya dari pemerintah sudah memperlakukan yang tanggal-tanggal cuti bersama ya.
Dari hasil survei kami memprediksi bahwa masyarakat ini memang ingin pulang atau mudik itu paling banyak itu terjadi justru di H-1.
Ya, ini memang sepertinya kecenderungan masyarakat kita ya untuk bisa pulang lebih mepet, nantinya mudiknya atau liburnya bisa lebih lama.
Sebenarnya bisa menjadi satu hal yang cukup menantang ya.
Karena nantinya semua orang bisa saja pulang di hari yang sama pada jam-jam yang bersamaan.
Dan ini bisa diprediksi akan terjadi kemacetan di jalan tol.
Nah, sekali lagi saat ini kami sedang mengusulkan agar nantinya cuti bersamanya bisa agak lebih diajukan.
Agar jam keberangkatan atau hari keberangkatan itu terurai.
Tidak menumpuk di satu tanggal.
Dan tentunya kami juga melakukan komunikasi dan sosialisasi kampanye-kampanye kepada masyarakat untuk bisa memilih waktu mudik lebih bijak gitu.
Sekali lagi tahun ini kami sudah umumkan yang akan mudik sangat banyak dan kemungkinan akan menumpuk di satu tanggal tertentu.
Nah, kalau masyarakat tidak ingin terjebak dalam kemacetan dan nyaman dalam melakukan perjalanan, ya sebaiknya bisa memilih waktu yang lebih pas gitu.
Ya tentu ini juga perlu didukung juga tadi dengan tanggal atau hari cuti bersama yang lebih terurai.
Nah, ini yang sedang kami juga ajukan kepada Kementerian PMK untuk bisa mengakomodir hal tersebut.
Oke, kelancaran arus mudik pulang kampung tidak hanya perihal infrastruktur, kemudian kesiapan jalur, tapi juga kesadaran dari masyarakat untuk bisa menjaga semuanya tertib dan juga lancar ya.
Terima kasih Ibu Adita Irawati, juru bicara Kementerian Perhubungan sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Malam, sehat selalu.
Selamat malam, terima kasih.